Dok, lu ngomong dong kalau ada orang jangan diem aja.
Gimana sih, kan yang kenek.
Bagaimana mau dapat penumpang lo kalau diem diem aja?
Litan, boleh litan, litan.
Ini badan apa pintu?
Dok, jangan di pintu dong, Dok.
Ternyata adalah teman lama.
Dan itu pasti bisa kerjasama dengan baik.
Udah deket banget.
Bagaimana Bu Marisa?
Gak usah khawatir.
Tidak diragukan lagi.
Pasti menggelegar, memblebeb-blebeb.
Bikin darah mendidih.
Duh, gimana ini?
Satu sisi emang aku lagi butuh job biar dapat duit.
Males banget kerja bareng si artis jadul, mantannya si papa lagi.
Gak cocok tau.
Kok gak ada gaung apa-apa ya?
Kalau diam itu biasanya artinya setuju, Pak Fuad.
Oh my Gusti Nu Agung. Yes.
Saya senang sekali bisa bekerja sama dengan perusahaan Pak Fuad.
Dan bersama sahabat lama saya.
Kathy, the fabulous, yang cantik jelita.
Nyampenya juga cepet kok, Non.
Tuh lihat di depan.
Pak Edi ini aneh deh.
Kayak aku tuh naik taksi aja ya.
Mau lewat mana, nanya dulu pendapat penumpangnya.
Ya seakan-akan tuh argonya jalan aja sih.
Kan kita ngambil jalur yang lain.
Kalau aku sih yang penting cepet nyampe rumah.
Udah terserah deh mau lewat mana.
Aku percaya juga kok sama Pak Edi.
Lagian juga aku gak mau kelamaan sih di mobil.
Soalnya HP aku nggak ada.
Jadi kalau emang jalan itu lebih cepat, silahkan Pak Edi.
Pak Edi, aku bingung deh.
HP aku tuh kemarin tiba-tiba aja.
Dan aku nggak tahu ada di mana.
Terakhir itu di mana ya?
Terus aku cari-cari udah nggak ada Pak Edi.
Pak Edi sempat lihat nggak sih HP aku?
Siapa tahu jatuh di mobil gitu.
Ini HP kayak punya Non Reva nih.
Surti ke mana ya?
Masa kita antar ke kamarnya?
Mau ngasihin itu tuh.
HP-nya Non Reva ketinggalan di mobil.
Kalau gitu kasih saya aja handphonenya.
Kok dikasihin ke Nyobes?
Lagian HP itu bisa ganggu konsentrasinya Reva.
Daripada nanti nilainya jelek.
Mau Pak Edi kalau Reva nilainya jelek gara-gara handphone itu?
Ini handphone bakal saya simpan sebaik-baiknya.
Tapi ingat, Pak Edi nggak usah bilang sama siapa-siapa. Oke.
Kok jadi diminta nyobes sih?
Ntar gimana tuh urusannya?
Kok Bapak tiba-tiba kayak gitu sih?
Lagi mikirin bensin, Non, udah mepet.
Tadi lupa belum beli bensin.
Pak Edi kayaknya yang ditutupinin dari gue.
Keputusan ini sudah diambil dan sudah dipertimbangkan.
Dan kami sangat kecewa dengan sikap Anda.
Waktu menolak perintah Pak.
Fuadi waktu itu.
Ya, saya siap menerima apa pun keputusan Bapak.
Dalam rapat ini, kami selaku Dewan Komisaris mencopot Anda dari jabatan Direktur Utama.
Aku nggak nyangka mereka bisa mengambil keputusan sedrastis ini.
Gimana Pak Wirawan? Anda menerima keputusannya?
Saya terima, Pak.
Karena saya sudah memahami resikonya ketika saya mendukung anak saya waktu itu.
Ya, ini adalah resiko seorang ayah.
Dan untuk saya, kebahagiaan anak itu yang paling utama, Pak.
Tolong ditandatangani berkas-berkasnya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lilitan.

bisa ada kesalahan bagi segalanya
ah baru juga cautanya

Jangan diem aja.

gimana sih kan yang teneg
Mana mau dapat penumpang lo kalau diem diem aja.
Litan, Bu, litan, litan.
Lima ribu, lima ribu, 5.000.
Ini badan apa pintu?
Jangan di pintu dong, Dok. Bagaimana mau dapat penumpang kalau lu di pintu?
Bisa bisa lu turun dulu, kasih orang naik.
Geser, geser, geser.
Wah, Yan, Yan.
Sorry brother, gak sengaja. Gue kira lu udah naik tadi.
Keluar lagi nih makanan gua dari Pak Karim tadi.
Jalan nih. Lu teriak dulu dong.
Ayo jalan yuk, yuk. Pak, ayo Pak.
Kejar, kejar, kejar.
Emang rese nih anak-anak Black Cobra.
Woi, lu semua.
Hei, lu semua apa-apaan sih?
Bikin penumpang gue pada turun tau gak? Maksud lo apa semua?
Iya, maksudnya itu doang.